Dan untuk membahasnya lebih lengkap, kita sudah terhubung dengan Direktur Eksekutif Center of Reform on Economics, Muhammad Faisal.
Selamat pagi, Pak Faisal.
Selamat pagi, Mbak Megi.
Ya, sepertinya ada angin segar ya pada pagi hari ini.
Memang sempat ditunda, akhirnya Menteri Keuangan memastikan program bantuan subsidi upah ini akan cair pekan ini.
Bagaimana Anda melihat efektivitasnya dalam mendongkrak konsumsi, terutama di sisa 4 bulan tahun 2020 ini?
Ya, konsumsi ini yang disasar sebetulnya dengan stimulus ini adalah kalau saya melihat adalah lapisan masyarakat dengan pendapatan menengah, tapi menengah yang paling bawah.
Nah, tapi pandemi ini ternyata kan bukan hanya yang miskin saja ternyata yang terkena dampak.
Tapi ada juga yang di
Kalangan menengahnya di Indonesia, di luar negeri juga begitu.
Dan ini yang saya rasa memang mesti dilakukan dengan stimulus subsidi gaji ya di bawah 5 juta ini.
Berapa jumlahnya? Saya pikir kalau kita lihat dari targetnya itu kan 13 juta orang ya.
Dari sisi konsumsi, kontribusinya.
Jadi saya perkirakan kalau yang disasar adalah 13 juta yang terbawah dari kelas menengah.
Kalau ini bisa disalurkan semua.
Dan dengan asumsi juga yang diberikan, ya, stimulus yang diberikan.
Benar-benar kemudian dipakai untuk spending.
Nah, oleh karena itu, masalah teknis siapa yang mendapatkan syarat-syaratnya apa, ini menjadi penting.
Karena kalau tidak tepat memang ini alih-alih kemudian mendorong spending, kita khawatirkan malah jadi saving.
Padahal yang kita dibutuhkan untuk mendorong perekonomian pada saat kondisi sekarang.
Ketika demand ini mengalami penurunan, konsumsi mengalami penurunan adalah mendorong konsumsinya.
Bukan mendorong savingnya.
Nah, oleh karena itu kita mesti melihat sebagai satu contoh, misalkan begini.
Apakah yang digaji di bawah 5 juta itu merupakan gaji total, take home pay,
Atau dia hanya gaji pokok saja. Ini penting.
Karena kalau gaji pokok saja berarti take home pay-nya lebih besar.
Dan kemungkinan kalau orang seperti ini yang mendapatkan subsidinya,
Ini kemungkinan ini tidak akan dipakai untuk saving.
Karena sebetulnya gaji dia yang ada sebetulnya bisa.
Jadi cukup ya untuk kebutuhan basic needs paling tidak.
Nah, beda kalau yang kemudian di bawah 5 juta, mereka selama ini pas-pasan.
Tapi itu juga mesti dilihat dari aspek yang lain lagi.
Yaitu apakah ini orang yang bersangkutan sudah berkeluarga ataukah masih single.
Nah, rata-rata kalau yang sudah single, kalau kita melihat katakanlah gajinya 4 juta,
Ini mungkin masih bisa cukup ya untuk tinggal ya, untuk basic needs.
Untuk kebutuhan selama satu bulan.
Tapi untuk berkeluarga, apalagi kalau misalkan anaknya lebih dari dua misalnya.
Dan tinggalnya misalkan di kota besar seperti Jakarta, ini tidak cukup.
Sehingga kalau dapat subsidi, nah ini kemungkinan dipakai untuk spending.
Karena dari gaji yang ada saja sebetulnya sangat pas-pasan sekali untuk yang basic needs.
Nah, jadi technicality seperti ini memang menjadi sangat penting.
Makanya tadi yang dikatakan ada perlu verifikasi dan sebagainya itu pikir sangat relevan.
Mesti diingat juga.
Kecepatan itu juga sama pentingnya dengan verifikasi data.
Jadi saya pikir jangan kemudian hanya terlalu berlama-lama dalam hal verifikasi data.
Sehingga kemudian terjadi penundaan.
Ya, penundaan yang kemudian karena kecepatan penyaluran itu sama pentingnya dengan verifikasi data.
Jadi artinya ini harus berjalan agak paralel sebetulnya begitu ya.
Iya, Pak Faisal, jadi tadi ada juga sudah menyebut.
Subsidi upah ini ada kemungkinan bisa larinya ke tabungan.
Bukan larinya ke konsumsi ya.
Tidak tepat sasarannya ya.
Kalau tidak tepat sasaran, tapi kalau misalnya kita lihat ke belakang, Pak,
Kita tahu penyaluran bansos kemarin juga sempat terjadi tumpang tindih data antar kementerian.
Nah, di program BSU ini, apakah Anda melihat adanya kecenderungan atau kekhawatiran terkait persoalan data penerima ini?
Dan apakah bisa tepat sasaran?
Saya rasa di Indonesia pendataan memang menjadi PR besar kita.
Saya rasa bukan hanya di bansos saja.
Dan bukan hanya di masalah subsidi gaji untuk kalangan kelas menengah bawah ini saja.
Tapi di banyak hal itu sebetulnya memang kita punya kelemahan dari sisi data.
Jadi kekhawatiran tentang ada ketidaktepatan sasaran.
Itu saya pikir sangat sangat bisa dimengerti.
Dan memang itu semestinya harus diminimalisir.
Tapi sekali lagi menurut saya ini harus tetap berjalan paralel.
Ya, artinya kalau jangan terlalu juga berlama-lama.
Sehingga menunda disalurkannya stimulus.
Jadi kita kembali ke data yang tadi Anda sebut.
Ada yang tidak tepat sasaran.
Memang data ini banyak masalah ya Pak?
Kalau kemudian ini berjalan paralel karena kondisinya memang membutuhkan kerja yang lebih cepat ya.
Pak, tadi Anda juga menyebut memang data negara kita banyak masalah.
Kenapa pemerintah masih mengandalkan BPJS Ketenagakerjaan sebagai data?
Kenapa tidak membuka peluang untuk masyarakat?
Seperti mendaftarkan diri untuk mendapatkan bantuan sosial atau upah, subsidi upah ini, Pak?
Ya, saya pikir nah ini memang BPJS Ketenagakerjaan semestinya dijadikan mungkin basic data ya.
Tapi karena melihat ada memang banyak kelemahan-kelemahan.
Saya rasa memang perlu dibuka ruang untuk pengaduan atau pelaporan daripada masyarakat.
Terutama yang merasa mereka eligible sesuai dengan kriteria atau persyaratan.
Untuk mendapatkan stimulus, tapi dia tidak masuk ke dalam BPJS Ketenagakerjaan.
Nah berarti, nah apakah golongan mana ini?
Ya berarti ini adalah golongan karyawan yang mungkin dia tidak masuk ke sektor formal.
Sehingga tidak masuk ke, tidak terdaftar di BPJS Ketenagakerjaan.
Saya rasa ini juga harus dibuka karena yang terdampak pandemi bukan hanya di sektor formal.
Tapi juga di sektor informal.
Kalau dari data saya yang saya lihat dari BPS di 2019
Kemarin, karyawan di sektor formal itu jumlahnya 51 juta.
Target yang untuk stimulus kan 13 juta.
Nah, yang di sektor informal, karyawannya ya, bukan yang punya usahanya, bukan wira swastanya.
Jumlahnya ini di non pertanian ada 6,7 juta orang.
Ya, memang lebih sedikit sebetulnya di sektor informal kalau untuk kategori karyawan ya, pekerja.
Nah, tapi tetap saja mereka tetap merupakan bagian daripada kelompok masyarakat.
Yang terdampak juga pada saat pandemi, sehingga mereka juga semestinya mendapatkan bantuan daripada pemerintah ya, yang sama.
Ya, Pak Faisal, tadi Anda juga sudah menyebut karyawan yang di sektor informal ini sebenarnya lebih banyak daripada yang di sektor formal ya, Pak.
Lebih banyak yang formal, Mbak.
Lebih banyak yang formal.
Kalau karyawan lebih banyak di formal.
Lebih banyak di formal sekitar berapa persen, Pak? Boleh kita verifikasi datanya?
Kalau yang karyawan di formal itu 51 juta.
Berdasarkan data dari BPS, yang informal ini terbagi menjadi dua, yang di sektor pertanian ada 5,2 juta, yang non pertanian ada 6,7 juta.
Oke, Pak. Ya, dan bagaimana seharusnya untuk membantu pekerja di sektor informal ini, Pak?
Ya, itu tadi saya katakan karena dia tidak masuk atau tidak terdata dalam BPJS Ketenagakerjaan.
Dan juga memang susah ini untuk men-track pekerja-pekerja di sektor informal.
Jadi memang ini mau tidak mau harus membuka pelaporan.
Jadi pelaporan kalau misalkan memang stimulus ini juga ditujukan untuk sektor informal, karyawan di sektor informal, berarti pelaporan itu dibuka.
Dan jangan lupa juga berarti kalau.
Di awal-awal semestinya juga ada sosialisasi.
Sehingga masyarakat itu tahu ya bahwa termasuk juga yang karyawan di sektor informal itu tahu kalau jika sosialisasinya maksimal.
Bahwa mereka bisa mengajukan atau melaporkan untuk mendapatkan stimulus yang sama.
Ya, Pak Faisal, kita kembali lagi ke subsidi upah yang sebanyak Rp600.000 per bulan.
Dan ini akan dikasih untuk pekerja selama 4 bulan sekitar Rp2,4 juta.
Bagaimana Anda melihat angka ini?
Apakah angka ini sudah tepat atau memang bisa dinaikkan lagi atau bagaimana, Pak?
Ya, saya melihatnya ini memang bukan untuk mengganti gaji ya.
Tapi untuk menambah supaya paling tidak selama masa pandemi ini paling tidak mereka bisa survive ya.
Paling tidak bisa basic needs-nya bisa, kebutuhannya bisa dibantu ya.
Untuk paling tidak untuk basic needs.
Nah, dari sisi nilai mungkin untuk sementara ini saya pikir itu sudah mencukupi.
Dari sisi durasinya.
Karena kita tidak tahu persis kapan pandemi ini akan berakhir, kapan tekanan ekonomi, tekanan konsumsi ini akan berakhir.
Kalau desainnya sampai akhir tahun, ya berarti kita perlu memikirkan bagaimana nanti di tahun berikutnya di 2021.
Nah, jadi saya pikir pemerintah juga perlu membuka peluang untuk 2021 bahwa ini semestinya ada rencana untuk bisa diteruskan ya.
Karena kemungkinan besar menurut perkiraan saya dampak dari.
dan kemungkinan besar menurut perkiraan saya dampak dari pandemi ini tidak hanya di dua ribu dua puluh tapi sampai juga tahun depan
Ya, Pak Faisal, terkait dengan subsidi upah ini, apakah memang bisa mendongkrak konsumsi masyarakat Indonesia dan tepatnya di kuartal 3 ini, Pak?
Dan bagaimana di kuartal 3 ini, apakah ini juga bisa membantu GDP kita?
Kalau dari prediksi saya dengan tanpa ada melihat stimulus.
Ada itu, kita perkirakan di kuartal ketiga memang.
Masih terkontraksi di sekitaran minus 2%. Jadi artinya.
Masih kontraksi, tapi lebih ringan kontraksinya dibandingkan dengan kuartal 2 kemarin. Apakah kemudian stimulus itu bisa membantu?
Ya, saya pikir bisa membantu.
Ini bisa didistribusikan gitu. Jadi.
Seandainya diasumsikan itu bisa cepat ya dan semuanya sudah bisa menikmati sesuai dengan target 13 juta orang itu bisa mendapatkannya.
Ya, ini saya pikir akan bisa membantu dari sisi peningkatan konsumsi di kalangan menengah.
Konsumsi masyarakat Indonesia.
Terima kasih Direktur Eksekutif Center of Reform on Economics Muhammad Faisal sudah bergabung bersama kami di After 10.